Sementara itu, pemimpin Komisi Pemberantasan Korupsi Laode Syarif mengatakan
KPK tidak akan gentar bila permohonan pra-peradilan yang diajukan oleh
Tersangka kasus dugaan korupsi KTP elektronik Setia Novanto dikabulkan.
KPK masih memegang cukup banyak bukti untuk membuat Novanto kembali menjadi tersangka.
Jika memang diperlukan.
Ditemui di sela acara sosialisasi gratifikasi oleh KPK, Laode Syarif menyatakan.
Percaya hakim pra-peradilan Setia Novanto akan berlaku adil dan juga bijaksana.
Ia juga yakin sama seperti KPK bahwa Komisi Yudisial ikut memantau berkembangnya.
Kasus ini sejak awal.
Karena itu, KPK akan tetap memproses kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Yang melibatkan Setia Novanto, apa pun hasil pra-peradilan nanti.
Kalaupun seandainya kalah di dalam pra-peradilan, KPK masih punya langkah-langkah lain.
Tapi langkah-langkah lain itu sedang.
Kami pikirkan, tetapi kan salah satunya kami sangat yakin dengan bukti-bukti yang kami miliki, salah satunya.
Ditetapkan lagi menjadi tersangka.
Untuk mengetahui bagaimana nasib jabatan Setia Novanto di tubuh Golkar ke depan,
Kita terhubung dengan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia, Burhanuddin Muhtadi.
Halo, selamat siang Mas Burhan.
Mas Burhan, bisa Anda jelaskan ini.
Ya, seperti kita ketahui bersama.
Hakim Tunggal Cepi Iskandar mengabulkan pra-peradilan dan juga mencabut status tersangka Setia Novanto.
Ya, untuk sementara Setia Novanto lolos dari lubang jarum.
Tetapi KPK sendiri sudah menyatakan masih ada kemungkinan untuk menjerat Setia Novanto pada kasus yang sama.
Tetapi dengan tuntutan yang lain.
Poin saya adalah secara hukum Setya Novanto memang bisa dikatakan selamat, tetapi kita
Menunggu proses hukum berikutnya.
Termasuk kalau kita pisahkan antara hukum dengan politik, jelas ada bedanya.
Secara hukum memang dia menang dalam pra peradilan.
Tapi secara politik dari data survei yang kami punya bulan lalu.
Itu banyak sekali masyarakat yang mengikuti proses ektp yang diduga melibatkan Setia Novanto.
Jadi secara hukum mungkin beliau bisa sedikit bernafas lega.
Tetapi secara politik asosiasi Setia Novanto dengan kasus EKTP sangat kuat.
dan itu tentu punya kesalahan
Tentu punya efek terhadap elektabilitas partai yang dia pimpin.
Tapi apakah Anda sudah memperkirakan bahwa Hakim Cepi pada kemarin begitu.
Akan memutuskan bahwa Setia Novanto ini gugur begitu untuk status tersangkanya.
Apakah Anda sudah memperkirakan sebelumnya?
Ya, sebenarnya sudah menjadi semacam rumor di kalangan elit bahwa Setya Novanto akan lolos sekali lagi.
Karena kita tahu beliau punya track record.
Sebagai politisi dengan sembilan nyawa.
Jadi praktis beliau punya banyak kiat.
Bukan hanya pada kasus ini saja.
Misalnya pada waktu beliau tersandung kasus Papa Minta Saham pun.
Beliau akhirnya kembali sebagai ketua DPR.
Dan tentu saja ini nggak bisa dilepaskan dari kritik yang patut juga untuk disampaikan kepada KPK.
Terkait dengan tuntutan dan proses penyidikan dan penetapan tersangka kepada Setia Novanto.
Yang suka tidak suka.
Kita harus melihat mungkin ada beberapa celah yang bisa dimanfaatkan untuk membatalkan penetapan tersangka tersebut.
Dan perlu diingat, ini bukan kasus pertama di mana KPK kalah dalam sidang pra-peradilan.
Sebelumnya sudah ada di mana misalnya Ilham Sirojudin menang.
Kemudian ada juga Hadi Purnomo unggul, kemudian juga BG unggul.
Jadi lepas bahwa ada bau yang amis terkait dengan proses menangnya Setia Novanto.
Dalam proses pra peradilan, tetapi KPK juga perlu melakukan kritik ke dalam.
Nah, ini sebelum sidang putusan kemarin sempat ada usulan penunjukan PLT Ketua Umum Partai Golkar.
Yang dilakukan oleh Partai Golkar pada tanggal 25 September yang lalu terkait elektabilitas Partai Golkar.
Dan dengan adanya putusan kemarin ini, kira-kira bagaimana kelanjutan jabatan Setnov sebagai ketua umum?
Apakah ini bisa diteruskan atau justru apakah ada kemungkinan penunjukan PLT Ketua Umum akan urung dilakukan?
Seperti rapat pleno yang tiba tiba saja dibatalkan tadi malam.
Ya tentu momentum sekarang berada di tangan Setia Novanto.
Setidaknya beliau bisa bernafas sedikit lega.
Tetapi kalau kita kaitkan secara objektif hasil elektabilitas Partai Golkar.
Suka tidak suka punya terpengaruh oleh pemberitaan yang sedemikian masif terkait dengan dugaan keterlibatan elit Partai Golkar.
Jadi yang saya maksud di sini adalah.
Secara opini, karena dalam politik kadangkala persepsi lebih penting ketimbang fakta itu sendiri.
Secara hukum memang beliau saat ini unggul dalam proses peradilan.
Tapi secara politik residunya nggak bisa dipisahkan.
Misalnya kalau kita runut bulan Agustus 2016.
Menurut elektabilitas survei yang kita lakukan.
Memang partai lain juga mengalami penurunan.
Yang naik adalah mereka yang undecided voters.
Tetapi suka tidak suka, kalau kita lihat data tren setahun terakhir.
Setidaknya sampai bulan lalu.
Efek dari kasus EKTP yang membelit atau setidaknya membuat beberapa elit Partai Golkar kesibukan gitu ya.
Sibuk untuk meng-counter isu tersebut ternyata punya dampak terhadap elektabilitas Partai Golkar.
Dan ini suka tidak suka menjadi bahan evaluasi buat internal elit.

Seperti yang dinyatakan oleh Pak Nurdin Halid misalnya.
Meskipun Pak Setia Novanto menang dalam pra peradilan.
Tetapi bukan berarti evaluasi terhadap elektabilitas Partai Golkar kemudian tidak dilakukan.
Yang ingin saya katakan adalah saat ini memang sedikit bisa bernafas lega.
Momentum ada di tangan Pak Setia Novanto.
Tetapi karena KPK sendiri belum menyerah untuk memasukkan.
Tuntutan atau penetapan tersangka baru.
Tentu bukan hal yang mudah buat Setia Novanto untuk mengkonsolidasi di internal Partai Golkar.
Lalu apa yang harus dilakukan Partai Golkar selanjutnya?
Apakah ini terkait dengan Setia Novanto yang diharuskan mundur?
Karena publik mungkin saja sudah menganggap negatif terkait dengan hal ini.
Nah, ini yang menarik adalah Setia Novanto ini menjadi kunci.
Bukan karena dirinya sendiri, bukan karena figurnya sendiri.
Tetapi karena partai yang dia pimpin.
Dengan perolehan kursi terbesar kedua.
Maka Golkar akan selalu seksi.
Bukan hanya oleh partai-partai lain atau elit-elit di internal Partai Golkar.
Yang menginginkan posisi atau jabatan ketua umum yang dipegang Setia Novanto sekarang.
Tapi juga oleh elit-elit di luar Partai Golkar yang punya kepentingan.
Misalnya, jika Setia Novanto tetap jadi ketua umum.
Bagaimana dengan sikap Golkar terhadap pemerintahan?
Apakah tetap konsisten berada dalam koalisi pemerintahan ataukah mundur.
Nah, kalau kemudian yang menggantikannya itu tidak memberi sinyal jelas.
Terhadap sikap dan arah politik Golkar di parlemen.
Tentu tarik menariknya bukan hanya di dalam elit Partai Golkar.
Tapi juga tarik menarik antara elit di pemerintahan maupun elit di oposisi.
Nah, di sinilah letak krusialnya Setia Novanto.
Bukan dirinya sendiri, tetapi partai yang dipimpinnya itu yang membuat.
Banyak pihak yang berkepentingan, apakah ada yang ingin mempertahankan ataukah ingin menggusur.
Tetapi setidaknya kalau kita lihat dari data survei ya sejak Partai Golkar.
Terutama pasca Orde Baru, Partai Golkar itu diuntungkan.
Oleh basis massa mereka yang sudah solid. Itu satu.
Yang kedua, Partai Golkar diuntungkan karena karakteristiknya yang tidak tergantung pada tokoh.
Jadi sistem sudah berjalan.
siapapun ketua umum
Siapa pun ketua umumnya.
Meskipun ketua umumnya disibukan oleh gonjang ganjing.
Baik terkait dengan kasus hukum maupun kasus yang lain.
Itu Partai Golkar relatif stabil.
Role expectation atau peran harapan masyarakat terhadap Partai Golkar.
Itu relatif tidak terlalu tinggi, terutama kalau terkait dengan isu anti korupsi.
Mungkin karena masyarakat sudah melihat Golkar terbiasa korupsi.
Sehingga tidak terlalu banyak berharap gitu ya Golkar untuk jualan isu anti korupsi.
Tetapi kalau kita bandingkan misalnya dengan Partai Demokrat.
Yang jualan anti korupsi, ketika kemudian tersandung kasus korupsi yang melibatkan elitnya.
Itu elektabilitas Partai Demokrat langsung drop.
Nah, Partai Golkar lain, karena mungkin mereka tidak pernah jualan anti korupsi.
Masyarakat juga tidak berharap terlalu banyak Golkar berada di front garis depan.
Terkait dengan pemberantasan anti korupsi.
Nah, itulah jadi semacam plus minus ketika kasus sekarang melibatkan Setnov dan elit Partai Golkar yang lain.
Masyarakat seperti menganggap ya itu seperti kebiasaan.
Seperti hal yang tidak mengagetkan ketika ada elit Partai Golkar tersandung kasus korupsi.
Meskipun kita harus akui sedikit banyak efeknya ada ke Partai Golkar.
Terutama terkait dengan konsolidasi internal.
Ya, kalau kemudian ketua umumnya sering diberitakan.
Apalagi sekarang tanda kutip sakit gitu ya.
Tentu kan punya efek untuk melakukan konsolidasi terkait dengan persiapan 2019.
Lalu menurut Anda jika ya kita berandai-andai begitu, walaupun berandai-andai tidak boleh.
Jika Setia Novanto ini mundur begitu dari jabatannya.
Lalu siapa yang menurut Anda yang berhak untuk memimpin Golkar ke depan?
Apakah Ketua Harian Golkar bisa menjadi salah satu kandidatnya?
Tidak ya, dari hasil observasi saya ke elit-elit Partai Golkar yang lain.
Sekarang sebenarnya yang muncul kalau misalnya Setia Novanto tersandung oleh kasus korupsi.
Dan kemudian kita tahu gitu ya, di internal Partai Golkar bergejolak.
Apalagi jelang 2019, ada tiga nama yang menurut saya punya potensi untuk maju menggantikan beliau.
Meskipun lagi-lagi ini hipotetik, ini skenario yang sangat tergantung oleh perkembangan.
Apakah KPK memasukkan penyidikan baru yang melibatkan Setnov atau tidak.
Yang pertama nama itu adalah Airlangga Hartarto.
Yang kedua adalah Agus Gumiwang, yang ketiga adalah Idrus Marham.
Jadi relatif nama-nama baru dan harus diakui dari tiga nama ini tidak ada yang stand out.
Tidak ada yang luar biasa dari sisi entah terutama persepsi di mata publik.
Karena bagaimanapun ketua umum di partai apa pun diharapkan menjadi magnet elektoral.
Tetapi memang Golkar kita tahu tidak pernah punya satu pengalaman di mana partai ini.
Punya dipimpin oleh ketua umum.
Yang punya elektabilitas kuat.
Rata-rata mereka ini kalau ibarat Jusuf Kalla menganalogikan Partai Golkar.
Seperti perusahaan dengan TBK terbuka.
Jadi siapa pun merasa punya kontribusi saham di sana.
Akibatnya tidak ada yang menjadi pemilik saham mayoritas tunggal.
Nah, ini yang mengakibatkan Golkar di antara masing-masing elitnya itu merasa punya tanda kutip privilege.
Untuk memimpin partai ini.
Tapi saat yang sama kalau dilihat secara objektif.
Dari semua tokoh-tokoh yang ada, termasuk Setnov sendiri.
Itu sering kali tampil atau terlihat seperti liability ketimbang sebagai aset buat partai.
Maksud saya adalah ketua umum Partai Golkar sejauh ini belum menjadi pendongkrak elektabilitas partai.
Yang terjadi justru caleg-calegnya, kader-kadernya ini yang relatif cukup masif.
Belum lagi infrastruktur partainya yang sudah terbangun sejak zaman Orde Baru dulu.
Itu yang menyelamatkan Partai Golkar sehingga Partai Golkar konsisten tidak pernah berada di bawah dua besar.
Bahkan pernah menang di pemilu 2004.
Baik, Mas Burhan, terima kasih atas informasinya.
Kita tunggu sama-sama bagaimana nanti hasil rapat pleno yang akan berlangsung pada hari Senin tanggal 2 Oktober nanti.